Bagi warga Jakarta, kini Anda tidak perlu jauh-jauh lagi ke Yogyakarta atau Malang untuk melihat kampung warna-warni.
Kawasan pemukiman padat di pinggir Kali Sentiong kini penuh dengan warna dan juga gambar-gambar unik bertema Asian Games 2008.
Rumah di Kelurahan Serdang Kemayoran, Jakarta Pusat, yang terletak di depan Wisma Atlet Kemayoran jadi penuh warna, mulai dari dinding hingga atapnya.
Gambar maskot Asian Games, Bin Bin, Atung, dan Kaka juga terpampang di dinding kawasan Kelurahan Kebon Kosong yang letaknya berdekatan.
Menurut Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan, hal ini adalah upaya Pemprov DKI bekerja sama dengan pihak swasta untuk mempercantik kawasan yang akan dilihat langsung oleh ribuan atlet dari negara-negara peserta Asian Games 2018. Bapak Badi Tenis Indonesia, Mr. Jun de Dios. Yang kami hormati para pejabat pemerintah Kota Jakarta Pusat atau yang mewakili. Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama di Kelurahan Serdang, Kemayoran, Jakarta Pusat.
Selamat siang, Dika.
Dika, kalau bisa digambarkan dari pantauan Anda saat ini, tampilan dari Kampung Warna Asian Games seperti apa?
Apakah sudah terlihat menarik untuk para atlet yang berasal dari negara-negara peserta Asian Games?
2018?
Selamat siang, Fani.
Tentu kalau dibanding.
Dibandingkan dengan satu bulan lalu misalnya, pemandangan yang terlihat dari tower-tower apartemen Wisma Atlet Kemayoran ini sangat berbeda dengan apa yang bisa dilihat pada hari ini.
Bisa Anda saksikan di belakang saya atap dan dinding dari rumah-rumah yang ada di bantaran Kali Sentiong yang juga dikenal dengan sebutan Kali Hitam ini sudah penuh dengan warna-warna yang ceria dan bahkan juga dibumbui dengan gambar-gambar dan dekorasi yang unik yang bertemakan Asian Games.
Ada gambar-gambar bertema olahraga atau cabang-cabang olahraga yang dipertandingkan.
Lalu juga ada dekorasi atau gambar maskot maskot dari Asian Games 2000.
Ada 300 rumah yang sudah dicat ulang dan ini membutuhkan sedikitnya 5.000 liter cat untuk mendekorasi ulang kawasan ini yang tadinya merupakan kawasan yang agak sedikit kumuh.
Dan kali yang ada di belakang saya pun masih menjadi pekerjaan rumah dari Pemprov DKI Jakarta.
Karena masih mengeluarkan aroma yang kurang sedap untuk dihirup ataupun juga dilihat karena warnanya sangat hitam dan aromanya juga kurang sedap.
Tetapi dengan melakukan pewarnaan atau mendekorasi ulang kawasan ini adalah salah satu upaya yang dilakukan oleh Pemprov DKI Jakarta untuk menumbuhkan citra yang positif.
Terutama di tempat yang dilihat langsung oleh atlet-atlet yang nanti akan tinggal sementara selama pagelaran Asian Games 2018 di Wisma Atlet Kemayoran, Fani.
Ya, Dika, kalau misalnya melihat kampung
Warna-warni ini kemudian juga ada 300 rumah.
Sebenarnya siapa sih yang bertanggung jawab atas warna-warni dari Kampung Sentiong atau di kampung di sebelah Kali Sentiong ini?
Yang bertugas mengecek, kemudian juga membetulkan kontur dan juga rumah-rumah tersebut.
Ya, ini juga cukup menarik karena ternyata ini dikerjakan oleh mayoritas petugas dari PPSU atau yang kita kenal juga dengan pasukan Oranye yang berkolaborasi langsung dengan warga.
Di kawasan Kelurahan Serdang, Kemayoran, Jakarta Pusat ini sejak satu minggu lalu atau bahkan sejak tanggal 8 Juli 2018 lalu.
Dan tadi saya juga sempat menanyakan kepada Gubernur DKI Jakarta dan juga Wakil Gubernur Sandiaga Uno yang juga hadir di tempat saya melaporkan saat ini.
Dari mana sebenarnya anggaran untuk melakukan pengecatan?
Bukan hanya di tempat ini saja, karena memang di tempat ini kita tahu bahwa ini adalah hasil kerjasama Pemprov DKI Jakarta dengan perusahaan swasta.
Tetapi.
Anda perhatikan, Fani, hampir di setiap penjuru ibu kota, baik di permukiman ataupun juga di tempat-tempat umum, ini juga ramai sekali dengan cat-cat baru dengan gambar-gambar bertemakan Asian Games.
Anggarannya ternyata bukan berasal dari INASGOC, kalau saya boleh mengutip pernyataan dari Sandiaga Uno dan juga Anies Baswedan.
Tetapi berasal dari Pemprov DKI Jakarta dan juga dari sektor privat atau dari sektor perusahaan swasta.
Dan bahkan tak sedikit pula menurut Sandi ini yang dihasilkan.
Dari swadaya sendiri masyarakat.
Artinya mereka melakukan iuran sendiri, membeli cat, lalu secara gotong royong melakukan pengecatan dengan tema-tema Asian Games.
Ini adalah instruksi dari Presiden Joko Widodo beberapa bulan lalu untuk menumbuhkan demam.
Asian Games jelang Asian Games yang kurang dari 30 hari lagi sudah akan digelar pada tanggal

senang sekali ya melihatnya
terima kasih dika atas laporannya ini kalau melihat bagaimana partisipasi dari seluruh lapisan masyarakat senang sekali ya melihatnya
terima kasih dika atas laporannya ini kalau melihat mehrere platus yang sudah disiplinkan epic games x ini saudara sih nya sudah ternyata sudah tersimprin dengan serba lama